Saudara, Presiden Joko Widodo meninjau langsung stok dan harga sejumlah bahan pangan yang di Pasar Baru Karawang, Jawa Barat.
Kedatangan Presiden disambut riuh warga.
Warga terlihat heboh menyambut kedatangan Presiden Joko Widodo di Pasar Baru Karawang, Jawa Barat.
Kunjungan Presiden di Pasar Baru ini untuk mengecek sejumlah harga bahan pokok.
Jokowi mengatakan saat ini sejumlah harga komoditas di Pasar Baru Karawang terpantau baik.